Situasi terkini di kawasan Puncak Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sudah ada rekan saya Reza Siregar yang melaporkan dari sana.
Selamat pagi Reza. Reza, bagaimana dengan pantauan kondisi lalu lintas pagi ini?
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Yuda, untuk kondisi arus lalu lintas di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Pada hari ini bertepatan dengan Hari Raya Idul Adha 1444 Hijri.
Kondisinya saat ini dari pukul 6 hingga pukul 8 lewat 40 menit ini cukup ramai lancar.
Jika dapat saya perlihatkan kepada Anda, Yuda, untuk rekayasa lalu lintas yang diberlakukan.
Oleh Satlantas Polres Bogor ini belum dilakukan.
Seperti biasanya jika kita ketahui, jika nanti terjadi kepadatan dari arah Jakarta menuju Puncak,
Satlantas Polres Bogor akan melakukan beberapa rekayasa lalu lintas.
Di antaranya adalah simpang.
Ataupun sistem ganjil genap, di mana mengikuti plat kendaraan dengan tanggal saat ini.
Dan juga sistem one way, di mana hal ini belum diberlakukan dari pagi tadi hingga saat ini.
Dan di Simpang Gadog sendiri memang juga ada Masjid Agung Harakatul Jannah.
Di mana tadi pagi juga dilaksanakan sholat Idul Adha untuk para warga sekitar.
Terutama untuk warga Ciawi dan juga Cisarua.
Namun hal ini tidak.
Menampak atau tidak menampilkan berbagai kepadatan setelah sholat Idul Adha digelar.
Dan jika dapat saya perlihatkan juga kepada Anda.
Untuk arus lalu lintas dari arah Ciawi ataupun Sukabumi ini masih terpantau ramai lancar juga.
Memang dikarenakan hari ini walaupun hari raya Idul Adha.
Namun memang pemerintah telah melaksanakan atau menetapkan hari cuti bersama untuk seluruh masyarakat.
Mulai dari kemarin.
Rabu pada tanggal 28 Juni.
Lalu hari ini 29 Juni dan besok Jumat pada tanggal 30 Juni 2020.
Dan jika berbicara mengenai penjagaan atau pengaturan dari petugas kepolisian.
Dari pagi tadi hingga saat ini juga kami belum melihat adanya petugas kepolisian yang berjaga di Simpang Gadog.
Karena memang belum terjadi kepadatan.
Dan kalau kita melihat kembali.
Di mana sistem ataupun rekayasa.
Lalu lintas diadakan oleh Satlantas Polres Bogor.
Ini jika nantinya kendaraan yang berasal dari arah Jakarta menuju Puncak.
Ini mengantri hingga nantinya berada di Pospol Lingga Ciawi.
Yaitu tepatnya di kilometer 47.
Jika sudah terjadi kepadatan hingga Pospol hingga Ciawi.
Antara one way ataupun sistem ganjil genap mengikuti kondisi yang ada.
Dan jika berbicara mengenai arus lalu lintas dari arah Puncak
Menuju Jakarta ini juga sama, Yuda.
Kondisinya masih ramai lancar, bahkan cenderung sepi.
Dikarenakan memang untuk arus lalu lintas yang berada dari arah Jakarta.
Dan juga arah puncak menuju Jakarta.
Ini masih belum terjadi kepadatan dan kita belum melihat adanya mobilitas masyarakat.
Di Simpang Gadok yang begitu berarti.
Kembali ke Anda, Yuda.
Baik Reza, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Gadog.
Selamat bertugas kembali, Reza.